Berbincang tentang beberapa topik utama yang minggu ini menyita perhatian publik bersama para jurnalis senior yang sudah hadir menemani saya malam hari ini. Saya akan sapa yang pertama Mas Arief Zulkifli, pemimpin redaksi majalah Tempo. Mas Azul, terima kasih sudah datang. Udah lama kita nggak ketemu ya. Kemudian ada Mas Wenceslaus Manggut. Agak susah nyebutnya Mas, Mas Wens lah biasa nyebutnya gitu, Direktur Konten Grup Kapan Lagi Universe.
Mas Wens, terima kasih sudah datang. Yang tadi yang mau ke Bandung akhirnya dicegah dulu demi perkumpulan ini.
Kemudian tuan rumah ini ada Mas Revolusi Riza, Kepala Peliputan CNN Indonesia.
Mas Revo, terima kasih.
Ini bapak-bapak ada beberapa topik menarik kalau kita peras paling tidak minggu ini ada dua topik besar.
Yang pertama tentu saja apa yang terjadi di Bali mengejutkan karena isi pidato yang ternyata merembet ke mana-mana.
Mungkin kita bisa membaca bagaimana dan apa yang menarik dari pidato Megawati.
Lalu juga ada seleksi calon pimpinan KPK yang juga banyak disoroti.
Kita pertama kita akan ke Bali dulu melihat bagaimana apa yang terjadi di Kongres PD Perjuangan yang kemarin.
Megawati Soekarno Putri sendiri menyita perhatian publik dengan pidatonya yang impresif, lucu, tapi juga menyindir sana sini.
Kita saksikan ya.
Zaman dulu kita dikibulin terus loh.
Untung Ibu Mega lapang dada.
Katanya partai pemenang itulah yang akan menjadi presiden Republik Indonesia.
Ini Republik Indonesia yang kita cintai.
Biarin Pak, nggak apa-apa.
Hadiahnya sekarang dua kali menang.
Mau nggak menang 3 kali akan datang?
Itu namanya PDI Perjuangan.
Ya gitu dong.
Aduh, jangan ditipu terus lah.
Itu perpolitikan Indonesia loh, Pak Jokowi.
Mentang-mentang aku perempuan.
Tidak bisa presiden itu perempuan.
Gue sekarang presiden kelima.
Siapa yang gak mau ngangkat perempuan jadi presiden?
Loh, yang orang udah kejadian loh.
Capek juga dia.
Sampai mana tadi?
Itulah sepotong pidato politik Megawati Soekarno Putri pada pembukaan Kongres kelima PDI Perjuangan di Sanur, Bali pada Kamis siang.
Megawati menyindir sistem perpolitikan Indonesia yang menghambat wanita menjadi presiden.
Di awal pidatonya, Megawati memperkenalkan sejumlah tamu yang hadir, termasuk Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto.
Dan Basuki Cahayapurnama yang telah menjadi kader PDIP.
Termasuk Ketua Umum Gerindra, Bapak Prabowo Subianto, yang juga berkenan hadir.
Jadi kan Pak Prabowo waktu ketemu saya kan heboh ya media.
Padahal saya cuma tanya gini.
Mas, nanti mau nggak saya undang ke Kongres PDI Perjuangan?
Kalau ndak mau ya ndak apa-apa.
Ternyata beliau mau.
Di sini juga ada.
Ya, karena juga sudah jadi kader PDI Perjuangan.
Ada yang bilang, "Ibu jangan dong panggil Pak Ahok lagi, Pak Ahok lagi, Pak Ahok lagi."
Kalau saya bilang emang namanya dia begitu.
Masa terus kita nggak boleh manggil?
Terus mesti tadi saya menghafalkan Basuki Cahaya Purnama.
Pak Purnama, apa kabar?
Namun yang paling menarik perhatian adalah Megawati secara tegas meminta kepada Presiden terpilih Joko Widodo.
Agar PDI Perjuangan dapat masuk ke dalam kabinet dengan jumlah menteri terbanyak.
Tapi kalau nanti Pak Jokowi mesti ada menterinya.
Orang kita pemenang dua kali.
Betul apa tidak?
Iya dong, jangan nanti.
Saya kira karena PDI sudah banyak kemenangan.
Sudah ada di DPR.
Nanti saya kasih cuma.
Orang yang nggak dapat aja minta.
Ini di dalam kongres partai Bapak Presiden.
Saya meminta dengan hormat.
Bahwa PDI Perjuangan akan masuk ke dalam kabinet.
Dengan jumlah menteri yang harus terbanyak.
Itu namanya baru pukulan.
Pernyataan Mega ini langsung dijawab oleh Presiden Joko Widodo.
Saya ingin menjawab apa yang disampaikan oleh Bu Mega tadi.
Tadi Ibu Mega kan menyampaikan, ya jangan empat dong.
Tapi kalau yang lain dua, dan PDI 4 kan juga sudah dua kali.
Jadi kalau nanti yang lain tiga, mesti PDI belum tentu juga.
Tapi yang jelas PDI Perjuangan pasti yang terbanyak.
Perjuangan akan berlangsung hingga 10 Agustus mendatang.
Soekarno Putri yang panjang dan mengejutkan ini. Kita akan bahas mengenai pidato Megawati usai.
Jeda, kami akan segera kembali. Itu bukan mencuri kejernihan, tapi mencuri perhatian pidato Megawati.
Soekarno Putri. Mas Arief, secara makro dulu, ini mengejutkan atau sangat biasa saja ala Megawati?
Saya melihat ada yang paradoksal ya dalam pidatonya Megawati ya sebagai pemenang nomor.
Satu pileg ya. Pertama adalah ada sikap confidence yang luar biasa. Pidatonya sangat
Relax, tenang, mencoba melucu dan sebagainya dan menggambarkan bagaimana dia confidence. Dan lucu.
Betul memang kan? Dan mengatakan hal-hal yang kelihatannya memang menunjukkan bahwa dia adalah pemenang.
Tapi di lain pihak dia mengatakan bahwa.
Presiden terpilih harus memilih 10 minimal kader PDIP untuk masuk ke.
Menurut saya itu justru sebaliknya, itu menunjukkan sesuatu yang tidak confident sebetulnya. Karena
Tanpa dikatakan pasti Jokowi akan mengambil langkah-langkah yang patut ya fatsun politiknya.
Adalah bahwa dia pemenang, maka dia mendapatkan kursi terbanyak. Mengatakan 10 di depan Jokowi.
Menurut saya merasa agak ada yang tidak elok di situ. Apakah menyebut 10? Bukannya tidak mau 4 saja?
Tidak mau empat, tapi kemudian.
Kan ada itu. Nah, dia mengatakan seperti itu. Jadi ya Jokowi pasti akan melakukan.
Itu, tapi jumlahnya kan itu kan hak prerogatifnya. Dan saya rasa saya.
Mesti bilang bahwa itu tidak elok dan agak menyudutkan Jokowi. Tapi kalau lihat dari pidato.
Balasannya kan Jokowi berusaha ngeles dari kondisi itu kan. Nah, dalam hal ini saya melihat.
PDIP seperti tidak percaya diri dalam hal ini Ibu Megawati bahwa dia akan mendapatkan porsi yang
paling banyak itu hukum paradoks jadi kkpk betul noh biar jauh kita bisa melihat uitat khususnya mengira yang banyak jinggano mengatakan hukum trend ini terpilihnya

Dalam bayangan saya sebetulnya hal-hal seperti ini bisa dibicarakan berdua gitu ya.
Ini kan kader PDIP, jadi bisa ada komunikasi politik yang lebih bukan di dalam forum yang besar.
Membawa perkara itu ke dalam forum yang besar, saya kira menunjukkan bahwa dia butuh backing ya, backing dari partai dalam pengertian yang formal begitu.
Menurut saya itu gambar dari ketidak percaya diri.
Ketidakpercayaan diri itu juga Anda tangkap, Mas Wens, bahwa sehingga butuh backing tadi.
Dan juga apakah pertanyaan saya, kalau Bu Mega seperti itu, apakah ada presiden-presiden kurang baik sebelumnya sehingga wah ini harus dikencengin di depan publik nih?
Saya kira mungkin pertama ini pidatonya orang menang lah.
Pidatonya orang menang itu kan lebih enak ngomongnya dan kelihatannya kalau di kongres kali ini Bu Mega itu lebih lepas.
Lebih lepas, lebih.
Sering bikin audiens tertawa dan juga penonton tertawa gitu. Dan.
Tapi kalau melihat prosesnya, saya menduga ya, jangan-jangan memang di dalam prosesnya agak alot ini menentukan kabinet ini ya soal jumlah itu.
Sehingga perlu dibicarakan di ruang publik oleh Ibu Mega.
Oh, jadi ada deadlock di ruang-ruang gelap yang kemudian harusnya dibawa ke ruang terang.
Kita nggak tahu ya.
Apakah pembicaraan di ruang yang terbatas itu sangat alot gitu dan komposisi kemudian menjadi masalah di situ sehingga dibawa ke ruang yang lebih terang, hanya mereka yang tahu tentang itu.
Tapi bahwa kesan yang ketangkap di publik bahwa Ibu Mega kelihatannya itu tadi seperti Mas Arief bilang itu agak butuh backup dari partai dan dari publik, itu yang bisa ditangkap oleh publik sih.
Anda lihat apa yang memicu ketua umum PDI Perjuangan sampai akhirnya butuh backup gitu?
Presiden yang kurang bagus atau ada gelagat Jokowi sebenarnya yang kemudian ini kayaknya kita nggak akan diperhitungkan lebih tinggi gitu misalnya?
Iya, pertama memang saya setuju dengan Mas Arief dan Mas Wens ya, bahwa di kongres kali ini Bu Mega ini tampil sangat cair.
Kalau kita selama ini melihat pidatonya kan ya selama ini membaca teks.
Kali ini enggak, sering kali kemudian dalam teksnya yang ngomongin soal keberagaman dan Pancasila, tiba-tiba intermezzo satu, dua gitu-gitu. Sangat cair gitu. Nah.
Kenapa kemudian yang soal kursi itu disebutkan? Rasa rasanya mungkin kalau saya menduga adalah dalam setelah koalisi 01 ini dinyatakan sebagai pemenang, bahkan sebelum dinyatakan oleh MA pada waktu itu.
Oleh MK pada waktu itu diputuskan sah sebagai pemenang pemilu.
Kasak kusuk rebutan kursi menteri ini kan sudah terjadi.
Bahkan beberapa partai juga menyebut bahwa berhak atas 10 kursi.
Ada partai lain kan yang meminta jatah 10 kursi gitu.
Kalau nggak salah PKB itu minta 10 kursi kalau nggak salah.
Kemudian ada partai lain juga, walaupun ada juga partai yang ya ini adalah hak prerogatif presiden.
Ada juga tadi kalau kata Bu Mega yang nggak masuk parlemen aja minta jatah kursi misalnya gitu kan.
Itu kan banyak yang digosok-gosok, bahkan sampai kemudian memunculkan waktu Jokowi pernah ngomong bahwa akan ada menteri yang dari kalangan milenial.
Yang umurnya 20-30 tahun.
Tiba tiba kan muncul banyak nama dari partai partai politik itu yang seolah olah disodorkan.
Jadi artinya mungkin ini yang membuat Megawati akhirnya merasa perlu untuk mengunci di ruang publik.
Nah, tapi saya tadi ini apa namanya sependapat dengan Mas Arief.
Ini kayak kepiawaian dua politisi papan atas ya.
Ketika Bu Mega menyerang.
Atau bukan menyerang, apa meminta gitu dengan harus banyak, paling banyak.
Nah, tiba-tiba Jokowi juga, Presiden Jokowi membalasnya dengan tidak kalah cair gitu.
Jadi kita melihat sebuah inilah, sebuah.
Saya mau jawab sedikit pertanyaan dari Wens tadi ya.
Apakah di belakang ada tarik menarik yang alot ya?
kita nggak tahu persisnya
Ruang gelap itu kan?
kita nggak tahu
Tapi yang terbuka pada publik adalah pembicaraan tentang posisi Jaksa Agung.
Itu kan sebetulnya kan.
Yang sampai sekarang belum selesai.
Di mana Jaksa Agung yang sekarang merupakan rekomendasi dari Partai Nasdem.
Dan Partai Nasdem masih menginginkan kadernya mengisi posisi itu.
Tapi PDIP berkeras untuk mengambil juga dari kadernya dia.
Untuk Jaksa Agung?
Tapi di luar itu semua mereka menginginkan bahwa jangan sampai apa yang terjadi pada periode kemarin itu terulang.
Ada semacam bitterness sebetulnya di antara partai-partai.
Juga PDIP ketika sejumlah kader partai mereka.
Berpindah ke PDIP dan diduga atau disebut-sebut.
Ke Nasdem disebut sebut karena ada tekanan politik.
Jadi ada persoalan yang lebih pribadi sebenarnya antara Nasdem dengan PDI Perjuangan.
Tapi urusan problem dua partai.
Sehingga inilah yang membuat PDIP terutama ada bitterness di dalam partai itu.
Hanya itukah atau ada prakondisi prakondisi lain yang kemudian membuat akhirnya Megawati begitu keras di ruang publik?
Seperti kata Mas Revo tadi mengungkapkan keinginannya.
Kita bahasnya usai.
Jeda lebih enak. Kami akan segera kembali.
Bicara mengenai panggung belakang memang selalu menarik.
Karena itu ada di ruang gelap yang mungkin publik harus meraba raba mencium aromanya baru kita tahu apa yang terjadi.
Saya akan minta ketiga jurnalis senior untuk membantu mencium aromanya.
Gini, kalau ketika ada suara keras seperti itu, pikiran saya berarti ada presiden di belakangnya.
Tadi Mas Arief sudah membuka sedikit ada perebutan Jaksa Agung atau kondisi yang kurang menyenangkan antara Nasdem dengan PD Perjuangan yang mulai terbuka ke publik.
Tapi apakah hanya itu?
Hanya Nasdem kah yang kemudian menjadi halangan sampai harus Megawati Soekarno Putri atau Umum PDI Perjuangan harus membuka suaranya di depan publik?
Sebetulnya kan ini kongres partai ya.
Yang kita harapkan sebetulnya dari kongres partai ini, bagaimana partai ini bersiap menyongsong masa depannya negara ini kan.
PDIP ini partai yang sudah, kalau nggak salah, dia udah dua kali menang kan.
Dia mau 2024 mau hat trick gitu.
Dia 18, sekian persen lah.
Dan mau hat trick 2024 misalnya.
Kalau lihat dari semua angka juga sebetulnya, angka-angka di dalam pemilu kita.
Sebetulnya PDIP itu ngelit dia.
Ngelit misalnya di pemilih milenial dia paling tinggi.
Di pemilih emak-emak dia paling tinggi perolehannya.
Di semua segmen perolehan PDIP dalam pemilu 2019 itu sebenarnya dia paling tinggi.
Nah, tinggal mereka mau bicara tentang target mereka.
Itu yang kita bayangkan dari kongres ini.
Apa yang dia lakukan oleh partai ini menghadapi persaingan, menghadapi pemilu 2000.
Tapi kalau permintaan menteri itu kan bukan bicara mengenai 5 tahun yang sangat visioner.
Sangat praksis sekali.
Akhirnya yang dibicarakan bukan lagi soal yang apa yang kita pikirkan.
Dari kongres sebuah partai.
Tapi justru di panggung politik pemilu soal jabatan menteri ini.
Itu yang justru.
Hanya Nasdem kah ganjalannya atau presidenkah yang justru menjadi ganjalan sehingga langsung ditembak di jantung?
Saya kira kan presiden juga menyadari bahwa dia tidak bisa sepenuhnya mengandalkan partai partai politik untuk mengisi kabinet.
Jadi ada persoalan dia mempertaruhkan pemerintahan dia yang terakhir ini supaya dia bisa husnul khotimah gitu.
Ujungnya itu asik gitu ya.
Dia mempertahankan itu.
dan karenanya apa
Legacy itu tadi mas.
Dan karenanya apa?
Karenanya dia harus memilih orang-orang yang bisa menjamin khusnul khotimah tadi.
Nah, apa yang dilakukan?
Yang dilakukan adalah mencari talent scouting dari orang orang di luar partai.
Dia sudah menyebut anak muda.
Dia sudah bicara tentang kaum profesional.
Dia sudah manggil Nadiem Makarim misalnya begitu ya.
itu gestur gestur yang ditunjukkan untuk bisa
Gestur-gestur yang dia mau mengatakan bahwa saya ingin ini profesional.
Dan itu berbeda dengan keinginan para partai-partai tentunya.
Tentu saja partai-partai ada battle di dalam itu.
Jadi saya kira apa yang dikatakan oleh Bu Megawati di dalam kongres adalah cermin dari battle itu tadi.
Nah, apakah benar-benar cuma jaksa agungnya?
Tentu saja tidak.
Banyak sekali posisi-posisi strategis.
Ingat bahwa kabinet dan menteri-menteri di dalamnya adalah akses partai politik.
Misalnya Kementerian Pertanian itu aksesnya ke petani di seluruh Indonesia.
Kementerian Desa itu infrastruktur. infrastruktur
Itu hubungannya dengan kata Mas Wens tadi ya.
Harus menang dengan oke basis.
Artinya gini, kita sebenarnya kan ketika koalisi itu menang dalam pemilu.
Berapa banyak kursi yang bisa diperebutkan oleh mereka yang merasa berjasa memenangkan.
Kalau menteri ada 34 kan, belum dirjennya, belum komisaris.
Itu kan artinya sebuah yang akan gula-gula yang dikerubuti oleh para yang berminat untuk di situ.
Kalau misalkan partai partai politik atau semua orang yang merasa berjasa mengantarkan Presiden Jokowi.
Atau calon Presiden Jokowi dengan Kiai Ma'ruf ini menang gitu ya.
Itu menginginkan.
posisi yang lebih banyak
Misalnya kira-kira seperti itulah.
Sebenarnya adalah sebuah hal yang bisa kita bilang ya nature-nya begitulah.
Partai politik itu pasti akan mengincar.
Cuman untuk level Ibu Mega bahwa itu dia harus omongin di tempat yang.
Itu dia.
Rasanya presiden jadi sasaran.
Tembak yang sangat.
Kalau kita melihat pidato sepanjang yang Bu Mega katakan, kita bisa melihat begini.
Sebenarnya kan dia ada teks yang dia baca.
Teks yang dia baca adalah pembicaraan tentang NKRI dan Pancasila sebagai sebuah harga mati.
Kemudian soliditas partai.
Bicara kebangsaan yang sangat besar.
Tapi kemudian ada tiba tiba keluar dari konteks.
Ketika pertarungan di Jawa Tengah.
Dia kan menyentil itu.
Menyentil lagi kemudian Nasdem dengan impor bahan pangan.
Menyentil lagi Jokowi.
Menyentil lagi Erlangga.
Hartarto pun kan disentil dengan.
Ingat ya Pak, MD.
Nah, artinya ada diselipkan oleh Bu Mega bahwa nanti yang akan jadi ketua DPR harus dari PDIP.
Ini menunjukkan ketidakpercayaan dirian seperti kata Mas Arief tadi.
Jadi ada rasa percaya diri.
Tapi ada juga di dalamnya terselip.
Ketika kita tahu bahwa secara terbuka presiden dijadikan sasaran tembak.
Bagaimana kemudian kita lihat presiden merespon ini?
Tapi sebelum itu saya punya satu tayangan lagi.
Pidato Megawati Soekarno Putri yang mungkin secara langsung atau tidak langsung juga menyinggung langsung ke jantung presiden.
Ini masa sudah pensiun.
Kan udah paling top di Indonesia ini.
Saya ditelepon oleh Pak Seskab waktu itu.
Saya sedang ada di luar negeri.
Beliau bilang, "Ibu, Ibu diberi tugas.
Untuk menjadi ketua Dewan Pengarah sebuah badan baru.
Wah, kerennya saya pikir.
Terus seperti apa itu badan?
Itu berupa unit kerja presiden.
Terus saya spontan bilang dengan Pak Pram.
Sekap itu Pak Pram.
Kamu mbok ya jangan main-main loh.
Jelek-jelek saya ini presiden kelima loh.
Lah mosok melorot.
Unit kerja presiden.
Aku bilang, kasih tahu dong sama presiden biar sedikit keren.
Itu sudah diputuskan, Bu.
Pak Pramono itu kan tahu adat saya.
Tapi terus saya mikir, tapi kok itu pembinaan ideologi Pancasila.
Ya udah deh Pram, tak terima deh.
Pak Jokowi kan kebangetan ya.
Nggak lihat saya eh.
Sampai saya waktu ketemu beliau.
Pak, yang bener aja dong.
Masa saya udah keren ketua dewan pengarah.
Tahu-tahu unit kerja.
Dipanggil, menteri aja saya panggil pasti nggak mau.
Pasti yang datang apa dirjen mungkin.
Enggak dirjen deh, apa sih ya di bawahnya.
Olah, eselon piro iku?
Kalau saya suruh kerja buat Pancasila.
Terus hanya unit kerja.
Nggak usah Pak, saya nggak mau.
Insya Allah Bapak kan mau saya pilih lagi.
Saya suruh.
Ini unit kerja ini dikerenin dikit deh.
Saya bilang terus.
Beliau bilang, jadi apa Bu?
Ada dua, Pak.
Saya langsung begitu.
Kalau tidak badan, lalu dewan.
Tapi saya jawab sendiri.
Kalau dewan kebanyakan ngomong.
Jadi kayak think tank.
Enggak deh, Pak.
Saya pilih badan lah.
Kenapa kok badan, Bu?
Kan badan langsung ke Bapak.
Oh gitu ya.
Terus sampai hari ini susah banget loh.
Ketemu Pak Jokowi.
Aduh, payah deh. Oke.
Mas Arief, ini hanya sekedar bercanda atau ada masuk lain lagi?
Ya, gens ya menurut saya ini.
Pernyataan yang cukup frontal ya dari Ibu Megawati.
Mengkritik komunikasi sebetulnya presiden dengan ketua umum partai dalam hal ini PDIP.
Tapi saya merasa kalau komunikasinya baik itu sebenarnya bisa dibicarakan one on one gitu.
Ketemu berdua untuk bicara.
Dan rasanya juga bukan tidak pernah.
Itu belakangan dalam penyusunan kabinet, dalam sejumlah pertemuan, ada pertemuan-pertemuan seperti itu.
Dan bisa dirancang untuk bertemu berdua.
Tapi Bu Mega memilih untuk bicara di forum partai untuk dalam analisa saya menunjukkan bobotnya.
Untuk menunjukkan posisinya sebagai partai.
Yang paling besar mendukung Jokowi.
Masalahnya presiden ini punya dampak nggak ke presiden?
Dampak yang diinginkan oleh yang memberikan sinyal.
Itu Ketua Umum PDI Perjuangan.
Saya kira mungkin ada dampaknya sih.
Ada dampaknya karena ini kan untuk pertama kali ketua partai dan Pak Jokowi juga partainya dari situ.
Barang kayak begini dibicarakan di depan publik.
Walaupun meskinya kalau kelihatannya Bu Mega.
Menyampaikannya dengan cara ketawa dan banyak guyonan.
Tapi dia mau jelaskan bahwa gue loh yang jadi.
Oh, itu ada gestur dan apa?
Yang bisa kita tangkap akhirnya begitu gitu.
Dan saya pemimpin partai besar.
Apa tadi? Masa saya dikasih jabatan.
Saya presiden kelima katanya.
Urusan yang sangat sangat teknis.
Dan yang bisa kita tangkap adalah bahwa ini sebetulnya satu.
Bicara yang sangat internal di partai sebetulnya ini.
Karena live gitu di publik jadi bisa tangkap.
Kalau di internal mungkin dianggap biasa ini.
Tapi begitu di live di publik, ya publik menangkapnya kira-kira.
Kan ada juga tamu-tamu lain di sana.
Mas Revo, ini apakah
Saya penasaran sebenarnya.
Penasaran bagaimana reaksi atau raut muka Pak Jokowi ketika Bu Mega ngomong seperti itu.
Sayangnya kan kita tidak ada di Sanur ya.
Jadi tidak bisa melihat wajah mereka ya.
Itu penasaran sebenarnya.
Dengan kalimat yang sudah dilontarkan presiden menjawab soal kabinet tadi.
Apakah keinginan keinginan Bu Mega misalnya sesimpel pengen ketemu yang susah itu akan di entertain lebih banyak?
Pertama, Presiden Jokowi.
Itu kan dipilih dalam pilihan langsung.
Yang memilih adalah rakyat Indonesia.
Artinya harus kita pisahkan nih.
Kenapa kemudian pemilu?
Kali ini dipisahkan antara pemilihan legislatif dengan pemilihan presiden.
Rakyat Indonesia yang memilihnya.
Bukan terhadap partai politik yang sebenarnya dalam esensi pemilunya.
Tapi memang butuh dukungan politik karena yang mencalonkan pertama adalah koalisi partainya.
Dan mereka lah yang akan mengawalnya di DPR parlemen.
Nah, artinya ini adalah harus kepiawaian presiden nanti mengayuhnya dalam gelombang ini.
Mas Arief gimana? Terakhir.
Gini, menurut saya kalau lihat pengalaman kita bergaul sama Jokowi selama ini.
Ini kan Jokowi ini kan ada orang Jawa bilang tuh nggih nggih mboten kepanggih gitu.
Ada begitunya, betul. Ingat.
2014 ketika PDIP mengatakan bahwa dia adalah pesuruh partai. Dia
Dia nggak bilang, nggak memberikan reaksi yang berlebihan.
Tapi dia tunjukkan bahwa nggak seperti itu.
Ada satu peristiwa lagi yaitu ketika orang dekat dari PDIP yang mau jadi Kapolri.
Ya kan, yang kemudian melahirkan kasus cicak buaya dan sebagainya itu.
Akhirnya apa yang terjadi? Tidak dipilih oleh Jokowi.
Meskipun sekeras itu apa namanya tekanan.
Kalau kita lihat baca di media itu kan reportasenya dahsyat sekali.
Bagaimana marahnya PDIP terhadap Jokowi.
Tapi Jokowi mengambil langkah lain.
Dan yang lain adalah penyusunan kabinet.
Di
Kepengurusan kemarin, kabinet kemarin itu memang betul cuma 4.
Dan bukan yang strategis dari PDIP.
Bukan yang strategis dalam pengertian.
Even Jaksa Agung seperti yang dimiliki Nasdem.
Jadi bukan BUMN, bukan ISDM.
Itu semua dikasih ke profesional.
Ada kabar baiknya lah dari pidato itu.
Itu menjelaskan bahwa memang Pak Jokowi bukan tugas partai.
Ditemui oleh Ibu Mega aja susah.
Nah, iya, itu juga akhirnya ditunjukkan ke publik.
Bu Mega sendiri yang menunjukkan kepada publik itu ya.
Oke, Mas Mas, kita akan break dulu.
Kita punya topik lain yang juga penting untuk kita ulas.
Mengenai calon pimpinan KPK.
Kita akan kembali usai jeda.